Memang model mobil-mobilan seperti ini yang saya cari, Bu.
Tapi hampir saja saya tertipu dengan kalian.
Soalnya di bawah mobil-mobilan ini nggak ada nomor seri dari pabrik.
Yang memproduksi mobil-mobilan ini.
God, yang bener, Pak.
Padahal Momi udah beli dari Junaidi.
Berarti gagal Mami beli mobilnya.
Saya permisi dulu.
Pelajaran buat kalian berdua.
Agar tidak selalu memaksakan kehendak.
Jadi ini ketulah nih.
Ini gara-gara ketulah sama si Jun.
Pokoknya Momi gak mau tahu ya.
Itu uang harus balik lagi ke tangan Momi dari Junaidi.
Rugi bandar ini. Aduh, di mana?
Cari-cari dah tuh.
Di situ kagak bakal ada.
Ah, mana sini barangnya?
Kok nggak?
Kan lagi nyari teko.
Diem-diem aja, kalau nggak diberantakin nggak ketemu.
Mana nih, nggak ada di sini.
Kenapa nyanyi orang lagi nyari?
Menurut jin-jin zaman dulu.
Epeng tahu.
Jutanya kan tadi saya udah kasih ke kamu.
Terus 1 jutanya lagi itu biaya saya telepon kolektor.
Jadinya harga diri dan martabat saya hancur.
Orang ini KW ternyata.
Bu, saya uang dari mana?
Lagian uang yang tadi ibu kasih udah kita sumbangin ke panti asuhan.
Kan tadi tante sendiri yang maksa kita buat terima uangnya, iya nggak, Bu?
Udah gitu tante yang ngambil mobil-mobilannya.
Berarti bukan salah kita dong.
Saya tuh nggak mau tahu. Yang penting uang saya balik.
Kalau kamu nggak bisa balikin hari ini, besok saya tunggu uang saya balik.
Lupa, lupa. Iya. Maaf, iya. Udah usah, udah usah. Maafin istri saya suka hilap, tapi suka ending hilapnya. Ya.
Ya, assalamualaikum ya.
Ya, aduh, aduh, aduh.
Iya bener. Ada di kolong kasur.
Tuh kan ada di kolong.
Satu.
Tiga. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Tekornya buat gue.
Biar kuping aja.
Biar Uping yang pegang ini kotak.
Paling gede emang umurnya berapa?
Masih menangan Amit.
Jadi yang berhak mendapatkan teko.
Sembarangan aja.
Hah?
Kita bareng-bareng.
Ke tempat si gini.
Kalau nggak percaya nih jininya.
Ya kan? Tanya aja ke toko sebelah.
Barangnya baru tapi tanpa kotang.
Akhirnya setelah sekian lama berhasil juga kalian dapetin.
Ini berkat duet Upin Ipin.
Dasar lu ya.
Aduh. Nyusahin aja.
Akhirnya kalian datang juga.
Terus mana pangerannya?
Berantem Tom and Jerry.
Suster Jini.
Sebenarnya nggak gagal.
Semua jadi berantakan.
Bagusan anak buah kalian daripada kalian.
Kalian udah lama nggak berhasil juga nangkep Pangeran Jin.
Tuh anak buah kalian berhasil dapetin teko.
Coba dulu dong bosnya.
Pasti anak buahku yang mendapatkan.
Iya aja deh.
Apalagi anak buahnya ini.
Anak buah saya dapat teko itu.
Kita buka aja tekonya sekarang.
Supaya pangeran bisa cepet masuk.
Aku yang berhak.
Apaan sih?
Lepaskan. Lepaskan. Hei. Hei. Aduh. Songong ente. Nggak mau dilepaskan juga. Aduh. Tadi kasih taunya. Jangan.
Lepaskan tanganmu. Aku yang berhak membuka teko ini. Aku yang berhak. Aku yang
Bukannya udah di tangan mereka. Udah tenang aja, bisa diatur. Woles. Copra caprut.
Kaprot kabum. Aman sudah di tangan Om Jin. Nah.
Makan tuh. Tuh kos kaki busuk. Eh, berisik tahu teriak-teriakan.
Iping, aduh ampun ya. Kenapa girang? Kita ini bakal dihukum.
Gak apa-apa, Bos. Hitung-hitung pengalaman.
Aku tidak mau dihukum.
Aku tidak mau dihukum.
Aku tidak mau dihukum.
Tolong sampaikan sama Raja Jin ya.
Jadul dikasih kesempatan satu kali lagi.
Dengan mereka aja yang dihukum.
Iping nggak usah ya.
Kesempatan selalu terus diberikan.
Tapi kalian tetap saja gagal menangkap pangeran.
Kalau anak buah mah gimana atasannya aja.
Kita jangan dihukum juga.
Tidak ada ampun lagi.
Ini pasti gara-gara Uping, Uping. Enak.
Ya udah, Jinny juga mau capcus.
jangan lupa like dan subscribe ya